Halo pemirsa Good Morning.
Kita awali informasi dengan kabar mengejutkan dari aktris tanah air Laudya Cynthia Bella.
Laudia dilaporkan ke Polres Bandung oleh pengusaha bernama Jimmy Sanjaya.
Atas tuduhan penggelapan uang.
Tak hanya Bella, sang kakak Melisa Nadia Putri juga turut dilaporkan.
Seperti dilansir di detik.com,
Kasat Reskrim Polres Bandung AKP Firman Taufik mengatakan,
Kasus dugaan penggelapan dana masih terus didalami.
Memang ada pelapor atas nama Jimmy.
Yang membuat laporan polisi terkait penipuan dan penggelapan.
Dengan pihak terlapor dari atas nama L dengan M. Cuman
Untuk saat ini proses masih dalam pendalaman.
Kasus ini berawal.
Pada 2009, terlapor menawarkan sebidang tanah dengan luas 5.360 meter persegi kepada Jimmy.
Setelah Jimmy membayar uang muka, harga jual yang ditawarkan tak sesuai dengan perjanjian.
Hingga kini, Laudia belum memberikan konfirmasi secara langsung.
Maupun lewat akun media sosial miliknya.
Seperti dikutip dari detik.com,
Istri Engku Emran ini mengaku tidak kenal dengan Jimmy Sanjaya.
Dan menyerahkan kasus ini ditangani pihak.
Hingga kini Laudia masih berstatus saksi dan akan diperiksa polisi untuk memberikan keterangan.